Sidang vonis atas kasus penodaan agama yang menyeret nama Gubernur DKI Jakarta Basuki Tjahaja Purnama atau Ahok akan digelar pada 9 Mei esok.
Jaksa menuntut Ahok dengan hukuman 1 tahun penjara dengan 2 tahun masa percobaan.
Jelang vonis, Ahok menyerahkan sepenuhnya kepada hakim agar berlaku adil, bukan karena tekanan massa. Ya tergantung nurani hakim. Toh udah terbukti kan dari tuntutan jaksa bahwa saya tidak.